Kota Batam adalah kota terbesar di Provinsi Kepulauan Riau.
Ada sejumlah pulau kecil yang menjadi bagian dari kota Batam seperti Pulau Rempang dan Pulau Galang yang kini telah tersambung oleh jembatan Barelang.
Letaknya yang berada di Selat Malaka dan Selat Singapura menjadikan kota ini sangat strategis sebagai jalur perdagangan.
Tak heran, beragam etnis, berbisnis dan tinggal di Batam sejak pertengahan 1960-an hingga sekarang.
Halo, welcome to Batam, kota multi etnis.
Di sini ada orang Tionghoa, orang Jawa, orang Aceh, orang Melayu, dan ada banyak etnis lain di sini.
Kita akan kulik makanannya dan juga jalan-jalan melihat sejarah-sejarah Kota Batam.
Saya mulai petualangan hari ini dari pusat perdagangan Kota Batam, yakni kawasan Nagoya.
Di sini berjejer perkantoran, pertokoan, termasuk kios penjual makanan.
Kawan-kawan saya di Batam menyarankan saya untuk mampir menyantap sarapan di sebuah kios makanan yang menjual kuliner kondang di Nagoya.
Kita buka hari dengan isi perut pakai karbohidrat dan juga protein.
Saya pilih menu mie lendir, ini makanan khas bangsa Melayu yang ada di kota Batam. Pertama kali.
Ya. Batam lagi panas banget.
Minumnya teh obeng alias es teh.
Memang terlihat seperti mie pada umumnya, tapi kuahnya yang kental menyerupai lendir membuatnya diberi nama oleh masyarakat setempat sebagai mie lendir.
Keunikannya berasal dari rasa kuah mie lendir yang terbuat dari ubi jalar dan kacang tanah.
Campuran gula Jawa yang sangat terasa menunjukkan adanya percampuran budaya Melayu dengan budaya Jawa.
Sang pembuat, Partinem, mempertahankan resep mie lendir yang ia peroleh dari orang tuanya sejak tahun 1980-an.
Semua bumbu dapur ada, Mbak, ada bawang merah, bawang putih, lengkuas, jahe, cabai, pakai kuah kacang, kacang tanah.
Itu kuahnya kan bisa hitam kan pakai gula merah, itu yang bikin warnanya manis.
Rasanya yang
Konsisten membuat mie lendir menjadi favorit warga lokal dan juga wisatawan yang datang ke kawasan Nagoya.
Hadirnya kuliner peranakan ini membuktikan bahwa ada berbagai macam budaya yang ada di Kota Batam.
Setelah perut penuh, saya akan menuju ke ujung kota Batam.
Untuk menikmati keindahan pantai terluar di Provinsi Kepulauan Riau.
Dari pusat kota, saya menempuh perjalanan sekitar 50 km ke ujung utara Pulau Batam.
Ada sejumlah pulau-pulau kecil di wilayah ini, namun pilihan saya jatuh pada Pulau Putri.
Pulau Putri dikenal sebagai pulau yang masuk dalam gugusan pulau di Kepulauan Seribu.
Pulau Putri juga dikenal memiliki keindahan laut.
Wisatawan yang ingin menuju Pulau Putri dapat menggunakan jasa penyeberangan yang disediakan nelayan setempat.
Bertolak dari Pantai Nongsa, saya tempuh perjalanan kurang lebih 15 menit.
Waktu yang cukup bagi saya untuk menikmati pemandangan dari perbatasan Indonesia dengan negara tetangga.
Kita sekarang sudah.
Di tengah-tengah perjalanan menuju ke Pulau Putri.
Di sini sudah semakin kelihatan gedung-gedung mewahnya punya Singapura dan juga pantai terluarnya Malaysia.
Jadi ini spot yang asik banget sebenarnya untuk menikmati siang sampai sore hari.
Ngelihat daerah perbatasan punyanya Indonesia.
Beragam kegiatan bisa dilakukan wisatawan di sini.
Seperti berenang, memancing ikan, bersepeda, hingga berfoto ria.
Saya pun menyewa sepeda dengan tarif sebesar Rp20.000 per jam untuk mengelilingi pulau seluas 300 meter persegi ini.
Pulau Putri dibuka bagi wisatawan sejak pertengahan tahun 2018.
Pulau ini berjarak 13 km dari Singapura dan sekitar 16 km dari Johor, Malaysia.
Dulu, pulau terluar ini hanya dihuni penjaga mercusuar dan Tentara Nasional Indonesia.
Jaraknya yang begitu dekat membuat kedua negara tetangga terlihat cukup jelas dari sini.
Inilah yang menarik para wisatawan dalam dan luar negeri untuk menghabiskan waktu di Pulau Putri.
Baru sekali, baru kali ini.
Banyak sih yang bilang kalau di sini tuh cantik.
Terus kayak gimana sih?

Sih tempat untuk foto-foto untuk keluarga-keluarga sama kawan-kawan juga.
Pulau Putri bisa menjadi pilihan Anda untuk berlibur bersama keluarga saat berkunjung ke Kota Batam.
Dea Kartika, Riki Maulana, Batam, Kepulauan Riau.